Ini ada penutupan jalur cepat di Semanggi karena ada pemasangan tiang pancang jembatan layang Semanggi.
Mari kita simak juga situasi terkini arus lalu lintas bersama Waze. Yang saat ini saya akan perlihatkan kepada Anda adalah jalur dari Sunter menuju ke kawasan industri Pulo Gadung. Kita akan lihat bersama bahwa dari arah Sunter menuju kawasan industri Pulo Gadung ini terlihat tidak terlalu macet karena waktu yang dibutuhkan dengan jarak tempuh 27 km ini adalah 1 jam lebih 6 menit.
Cukup padat ketika memasuki ke kawasan Klender.
Melewati Tol Jagorawi dan juga nanti akan cukup terurai ketika sudah melewati daerah Cipinang.
Dan juga menuju ke kawasan industri Pulau Gadung.
Ini dia waktu yang kami ambil pada pukul 6 pagi tadi.
Dan kita akan lihat bagaimana real time-nya sekarang saat ini.
Dan ternyata waktu yang dibutuhkan juga saat ini juga tidak berubah.
Masih terjadi kepadatan di daerah TPU Kebonanas di sini.
Anda bisa lihat di sini jalur berwarna kuning sehingga Anda mungkin bisa mencari alternatif lain.
Untuk bisa mempercepat jarak tempuh yang akan Anda ambil ketika menuju ke kawasan industri Pulo Gadung.
Selanjutnya saya akan ajak Anda dari arah Cimanggis menuju ke
Arah Jalan Ahmad Yani di Jakarta Pusat.
Kita akan perlihatkan bahwa ada kecelakaan yang terjadi di dalam tol Jagorawi.
Di sini dilaporkan oleh salah satu pengguna Waze.
Cawan adanya insiden yang terjadi pada 25 menit yang lalu.
Sehingga menyebabkan menjadi salah satu penyebab kemacetan di dalam jalan tol Jagorawi ini.
Kemacetan Anda akan lihat sampai sekitar Stadion Ceger Cipayung.
Ketika melewati itu jalan sudah cukup terurai.
Dan Anda akan kembali menemui kemacetan ketika melewati kantor pusat Jasa Marga.
Dan ini akan kembali terurai ketika Anda sudah melewati atau keluar dari Tol Cawang.
Demikian tadi informasi lalu lintas dari Cawang menuju ke Ahmad Yani tadi.
Dan juga tadi sebelumnya saya sudah perlihatkan kepada Anda dari kawasan Sunter menuju ke kawasan industri Pulau Gadung.
Demikian informasi lalu lintas bersama Waze.
Jangan lupa untuk ikuti informasi terkini lalu lintas dengan bergabung bersama komunitas Waze CNN Indonesia. Ya, itu tadi Alfian, sudah cukup padat pada pukul 6.30 ini. Terlebih juga Ya, karena bukan hari ketiga juga ya, pegawai negeri harus masuk lebih awal. Betul sekali. Pada pukul 7 sudah diharapkan sudah sampai di kantor. Iya, setengah jam lagi ya waktu dibutuhkan untuk sampai di sana. Setengah jam lagi.